Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki, Saudara, meski DPO Pegi Setiawan telah ditangkap dan dijadikan tersangka, kasus ini terus menyisakan teka-teki.
Dalam jumpa pers yang dilakukan oleh Polda Jawa Barat, Pegi justru membantah sebagai pelaku pembunuhan.
Pegi bilang ia adalah korban fitnah dan menyatakan rela mati bila melakukan pembunuhan ini.
Apakah pengakuan Pegi yang mengejutkan ini bisa dibuktikan?
Rekan kerja kuli bangunan Pegi Setiawan saat di Bandung akhirnya angkat bicara.
Suharsono alias Bondol menegaskan bahwa Pegi di tanggal 27 Agustus 2016 lalu, utamanya saat pembunuhan Vina dan Eki terjadi, berada di Bandung.
Dirinya ini bekerja dalam membangun rumah.
Bahkan menurut Suharsono, Pegi ini sempat mengantar dirinya ke Terminal Bandung untuk pulang ke Cirebon.
Dan usai tiba di Cirebon, Suharsono ini juga mengaku melihat polisi sedang menangani kecelakaan sepasang muda-mudi yang tak lain adalah Vina dan Eki.
Untuk membela rekan kerjanya ini, Suharsono memastikan siap bersaksi di persidangan.
Pengakuan Suharsono berbeda dengan pengakuan Aep beberapa waktu lalu.
Aep ini mengaku melihat saat Vina dan Eki diserang oleh kelompok remaja pada tahun
2016.
Ada pengendara motor yang berpakai seragam yang bertulisan XTC itu lewat.
Di situ dilempari batu, terus dikejar-kejar tuh.
Berhubung saya juga takut di situ, akhirnya saya udah langsung pulang aja.
Nggak ada, nggak ada sebatas teman, nggak ada. Emang saya.
Tahu aja itu anak-anak sering nongkrong di sana di depan bengkel saya.
Pas kejadian itu anak-anak lagi pada kumpul di situ.
Udah begitu saya tahu begitu, berhubung saya juga takut, akhirnya saya pulang.
Di sisi lain, pengacara keluarga Vina, Hotman Paris, mempertanyakan sikap ayah Eki.
Yang juga menjadi korban pembunuhan namun tak mau ditemui dan susah dihubungi.
Melalui unggahan di akun Instagram pribadinya pada Jumat 24 Mei 2024 ini,
Hotman mengaku kesulitan untuk bisa menghubungi ayah Eki.
Menurut Hotman, Iptu Rudiana bahkan seolah menolak untuk dihubungi.
Padahal menurut Hotman, ayah Eki ini seharusnya sudah mengantongi banyak bukti untuk mencari jejak DPO yang benar.
Kenapa tidak mau berhubungan dengan kami? Kenapa tidak mau kontak kami?
Padahal nomor WA-nya pun saya udah chat.
Kenapa dia menghindari kuasa hukum Vina?
Padahal sebagai polisi dia pasti tahu banyak bukti-bukti terkait kasus ini di tahun 2016, apalagi.
Saudara, sebelumnya Iptu Rudiana yang merupakan ayah Eki ini sempat buka suara terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Diunggah di akun Instagram Humas Polda Jawa Barat pada 17 Mei 2024 lalu.
Ayah Eki hanya berharap agar warga tidak memberikan asumsi liar.
Iptu Rudi juga mengaku sudah berjuang dalam pengungkapan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Namun usai pernyataan ini, Iptu Rudi hingga kini tak terlihat lagi.
Pasca Polda Jawa Barat merilis Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina, ibu kandung Pegi jatuh sakit dan tak bisa ditemui.
Ibu Peggy ini akan memperjuangkan nasib putranya.
Salah satunya adalah dengan upaya pra-peradilan.
Selain itu, menurut rencana, keluarga Pegi akan menemui panggilan Polda Jawa Barat sebagai saksi pada Selasa 28 Mei 2024 atau esok hari.
Saudara, Polda Jawa Barat berencana akan memeriksa Linda yang merupakan teman dari Vina dan Eki.
Kompas TV Muhammad Syahri Rondon langsung dari Cirebon, Jawa Barat.